Presiden Joko Widodo meninjau lokasi banjir bandang di Garut Kamis pagi.
Bantaran Kali Sungai Cimanuk di lapangan Paris Tarogong menjadi lokasi pertama kunjungan kerja Jokowi bersama jajaran menteri terkait.
Bantaran kali di lapangan Paris ini menjadi lokasi terparah akibat terjangan banjir bandang 20 September lalu.
Jokowi menginstruksikan Menteri Lingkungan Hidup dan juga Kehutanan Siti Nurbaya untuk melakukan restorasi lahan.
Jokowi lalu mendatangi korban banjir yang dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Slamet yang berada di dekat bantaran kali.
Rumah sakit tersebut juga terendam banjir.
Selepas dari RSUD Dr. Slamet, Jokowi menuju Kampung Cimacan untuk berdialog dengan pengungsi terkait bencana relokasi.
Secepat-cepatnya dua tower rusun yang nantinya bisa segera ditempati masyarakat.
Dan yang juga.
Di Sumedang, ini juga sama.
Tapi rusun atau tidak rusun nanti masih akan dicek di lapangan.
Ternyata kunjungan kerja Presiden Joko Widodo di lokasi banjir bandang Sungai Cimanuk Garut, Jawa Barat sempat diwarnai kericuhan.
Ya, keribuan orang ini saling dorong demi bersalaman dengan presiden.
Seorang mahasiswa bahkan diamankan petugas setelah berusaha menerobos lingkaran pengamanan presiden.
Muhammad Rio Irfan terpaksa diamankan petugas saat kunjungan Presiden Joko Widodo di Rumah Sakit Dr. Slamet Garut, Jawa Barat.
Mahasiswa salah satu perguruan tinggi di Garut ini berusaha menerobos pengamanan untuk mendekati presiden.
Meski berulang kali berontak, Rio gagal melarikan diri setelah ditangkap pasukan pengamanan presiden.
Rio mengaku tidak bermaksud buruk, melainkan hanya untuk mengambil foto presiden dari dekat.
Rio mengaku kagum dengan kepemimpinan Presiden.
Iya. Benar, nggak ada niat lain? Nggak ada niat lain, nggak ada. Benar, saya cuma ngepes ke Pak Jokowi gitu.
Tadi udah sempat ngambil fotonya? Enggak.
Udah keburu itu.
Kericuhan juga terjadi saat Presiden hendak meninggalkan rumah sakit milik pemerintah daerah ini.
Ribuan warga yang sudah menunggu sejak pagi berebut ingin menyelami presiden.
Sejumlah pelajar juga turut berebut demi mendapatkan buku tulis dari orang nomor satu di Indonesia ini.
Banyak anak kecil dan pelajar yang terjepit di tengah kerumunan hingga harus dibopong orang dewasa.
Dari siapa, Dek?
Buku apa itu, Dek?
Tulis ya, gimana rasanya?
Bangga, senang, makasih juga udah ngasih gitu.
Selain mengunjungi rumah sakit, Presiden Joko Widodo juga mengunjungi lokasi banjir bandang di Lapang Paris yang berada tepat di bantaran Sungai Cimanuk.
Rencananya, Presiden juga akan berdialog dengan para pengungsi di kawasan Cimacan. Deden Rahadian, Garut.